Aku mau beli martabak buat ibu, sekalian pulang. Uangku mana?
Cincin aku juga hilang. Ya Allah.
Udah pulang, Sat.
Dari rumah teman.
Yaudah, aku tinggal dulu ya.
Satria bahkan gak mau ngaku sama gua kalau dia habis dari rumah Dewi.
Apa udah segitu spesialnya sampai harus disembunyiin dari gua?
Dia bukan siapa-siapa gue.
Atau dia bukan si.
Gue cuma pengen ngasih hadiah.
Dia sama Dewi sebagai teman.
Sebagai permintaan maaf.
Dan gue gak perlu mikirin dia.
Jam segini Indi udah tidur.
Biasanya kalau kumpul selalu aja dia bikin ribut.
Enak juga nih, tenang.
Tidak denger si Indi ribut.
Hancur Mina capek.
Aduh, saya.
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
Ya Allah.
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
sudah sudah sudah
Tikus.
Galak.
aduh minah cabcus

kamu galak cewek
Tapi.
Udah deh, Ma.
Kan cuma tikus.
Jangan dibesar-besarin deh.
Usus buntu sakit ayan.
Itu cuma satu yang ketahuan.
Belum yang lain-lain.
Ada kakaknya, adiknya, neneknya, opanya.
Teman-temannya, saudara-saudaranya masih banyak.
Tidur, tidur sana.
Ya udah gini aja.
Kalau kamu takut, kamu kan bisa tidur sama mama atau sama saya.
Depan dijajah Belanda.
Samping? Kena kasus.
Lebih baik tidur sama janda daripada sama tikus.
Kamu sudah bikin Satria buta.
Sekarang aku yang akan bikin Andre menderita.
Biar bisa ular ini akan masuk ke mata dia supaya mata dia buta.
Supaya dia rasa bagaimana rasanya jadi satria.
Semua itu nggak sengaja.
Saya nggak sengaja.
Ma, aku nggak mau buta, Ma.
Kenapa sih teriak-teriak?
Pakai minta maaf segala.
Minta maaf sama siapa sih?
Si Duleh belajar ilmu gaib.
Aneh bin ajaib.
Kenapa sih mimpi?
Kok heboh banget?
Tolong mobil kamu taruh ke depan ya.
Terus masukin barang saya.
Ketinggalan di mobil.
Yaudah, gini aja deh.
Sebelum ke kantor,
Kita antarin dulu KTP-nya Dewi.
Ke tempat kerjanya ya.
Yaudah, cepetan.
Sekarang kamu ambil mobil.
Taruh di depan.
Ya ampun, Sat.
Ini aku cari ke mana-mana.
Untung supir aku yang nemuin.
Jangan selebor kayak gitu.
Makasih ya, Sat.
Kamu udah nganterin ke sini.
Nama kamu emang cocok deh, Sat.
Kamu kan kayak kesatria gitu.
Aduh, kamu itu ada-ada aja ya, Wi.
Kenapa setiap gua datang
Selalu ada Satria.
Lebih baik gue nggak di sini.
Gue gak mau ganggu mereka juga.
Yaudah kalau gitu.
Aku ke kantor dulu ya.
Soalnya aku takutnya.
Satria kamu lagi sibuk.
Dipuji dikit aja udah GR.
Kamu juga yang mulai duluan.
Ya udah, hati-hati ya.
Kalau Satria nggak ada,
Mendingan gue samperin Dewi.
kalau aku liat
Andre?
Kalau aku lihat sih.
Kamu sama Satria tuh.
Sekarang lumayan deket ya.
Kamu sering ketemu sama dia.
Perasaan kamu sama dia tuh.
Ya, Satria kan baik.
Ya, biarpun dia buta.
Tapi dia nggak mau menyerah pada keadaan.
Terus dia pintar.
Gimana ya?
Aku suka sama Satria.
Iya, aku suka sama Satria.
Ya, aku suka.
Udah.
Nggak usah diterusin lagi.
Kayaknya udah cukup deh.
Itu bonekanya kamu simpen ya.
Aku pulang dulu.
Makasih, Andre.
Kenapa gue harus marah ya?
Kalau emang Dewi suka sama Satria.
Ya bukan hak gua juga.
Itu pilihan dia.
Ya malah seharusnya gue seneng aja.
Kalau mereka saling suka.
Buat apa gue marah?
Kenapa Andre marah-marah begitu?
Aku belum selesai ngomong kalau aku suka Satria sebagai teman.
Apa dia nggak suka aku temenan sama Satria?
Aku udah kasih jepitannya sama Dewi.
Terus dia gimana?
Dewi malah bilang.
Kalau dia suka sama Satria.
Lagian kamu tahu dari mana?
Ya dia ngomong sendiri.
Dari mulut dia sendiri kok dia ngomong.
Kalau dia suka dengan Satria.
Terus kamu cemburu?
Buat Abah.
Aku gak punya perasaan apa-apa sama dia.
Dan bukan hak aku untuk cemburu sama dia.
Aku biasa aja kok.
Aku tahu kamu bohong, Ndre.
Sampai detik ini kamu masih mikirin dan suka sama Dewi.
Semoga benar Bapak masih hidup.
Kalau jasad Bapak belum ditemukan, Bapak bisa ada di mana aja kan, Pak?
Semoga kita segera ketemu lagi ya, Pak.
Kali aja si
Dewi punya duit.
Lumayan.
Kan gue pinjam.
Buat makan.
Sebulan.
Cincin apaan nih?
sampai jumpa lagi

cincin apaan nih
Mangga.
Jadi benar mereka udah nggak tinggal di daerah sini lagi?
Mereka udah nggak tinggal di desa ini lagi.
Udah lama sekali kok.
Ibu tahu mereka di mana?
Tahu persisnya mah ibu mah nggak tahu.
Tapi katanya mereka tinggal di Jakarta.
Waktu itu teh Dewi pergi duluan.
Baru si Halimah nyusul ke si Dewi ke Jakarta.
Mereka tinggal di Jakarta.
Ah, aku mau beli martabak buat ibu.
Cincin aku juga hilang.
Mas ya.
Cincin aku hilang.

Kamu pegang cincin ini.
Pak.